Sementara itu, jelang reuni 212, Forum Pondok Pesantren di Tasikmalaya, Jawa Barat menggelar deklarasi damai.
Meski tidak melarang kegiatan 212, sejumlah ulama menolak politisasi pondok pesantren.
Kegiatan yang bersifat provokatif, menghasut, ujaran kebencian, hoax, hingga isu SARA.
Ratusan pengasuh pondok pesantren di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat menggelar deklarasi Forum Pondok Pesantren di Mapolres Tasikmalaya Jumat siang kemarin.
Mereka mendukung pelaksanaan pemilihan umum 2019 yang damai dan aman.
Selain deklarasi bersama, mereka juga membawa berbagai atribut hingga penandatanganan 5 butir deklarasi.
Ulama sepakat agar tidak terjadi politisasi pondok pesantren, menolak faham radikal, serta terorisme.
Dari pimpinan-pimpinan pondok pesantren ini, tokoh agama, alim ulama yang ada di sini.
Mendukung bahwa pelaksanaan Pilpres maupun Pileg 2019 ini.
Yang akan datang ini berjalan dengan damai, tertib, aman, lancar, dan sukses.
Seperti itu. Jadi ini adalah pernyataan sikap dari beliau-beliau kepada kita semua, kepada masyarakat khususnya Tasikmalaya, kepada kepolisian, Polres.
Sementara itu, jelang reuni 212, ulama di Tasikmalaya menghimbau agar pihak pondok pesantren memprioritaskan kegiatan keumatan.
Meski tidak melarang pelaksanaan 212, namun pihak pondok pesantren menolak kegiatan yang bersifat provokatif.
Menghasut, ujaran kebencian, hoax, hingga isu SARA.
Itu kan MUI tidak punya kapasitas untuk melarang ataupun memerintah.
Tadi juga sudah saya jelaskan bahwa di pondok pesantren itu kan belajar tertib.
Mana yang didahulukan, mana yang kedua, mana yang ketiga.
Kalau memang insya Allah kalau memahami itu, apakah ini harus diambil duluan atau bagaimana? Insya Allah.
Di mata sebagian pengasuh pondok pesantren, reuni 212 merupakan bagian dari perhatian warga yang harus dihargai.
Tetapi pelaksanaannya harus berjalan damai, aman, dan mengedepankan persatuan bangsa.
Sebenarnya itu adalah bagian juga dari atensi dari anak bangsa juga ya.
Ada yang setuju dengan 212, alumni 212, ada yang tidak setuju.
Dan memang yang tidak setuju banyak teman-teman pondok pesantren juga yang pro.
Terhadap alumni 212 juga banyak yang pro.
Kita menghargai semua itu bagian dari ijtihad pilihan mereka.
Tetapi yang tetap dititipkan adalah siapa pun yang berangkat.
Kita menjaga ketertiban, kedamaian, kemudian nilai-nilai persaudaraan.
Dan yang tidak berangkat juga tetap saja itu menjaga nilai persaudaraan.
Ukhuwah Ma'hadiyah, ukhuwah kepesantrenan tetap jadi nomor satu sebenarnya. Begitu. Hingga Sabtu pagi, belum terlihat pergerakan massa dari Kabupaten.
Tasikmalaya menuju Jakarta yang akan menghadiri reuni 212 minggu besok.
Deden Rahadian, Tasikmalaya. Belum.